Mendukung pemerintah, ada yang beroposisi. Yang tidak mau ikut namanya oposisi.
Ya silakan aja kalau oposisi ruangnya oposisi.
Ya silakan aja kalau oposisi, ruangnya kan ada di parlemen.
Akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
kalau tidak mau diajak kerjasama ya jangan mengganggu
Pak Prabowo mengajak elit politik untuk bersatu. Usai
Nah, Tapi tanggapannya ada para elit yang tidak mau bergabung, jangan mengganggu pemerintahan ke depan. Cocok.
Ya kalau kan selalu dalam pemerintahan kan ada yang.
Mendukung pemerintah, ada yang beroposisi.
Yang tidak mau ikut namanya oposisi.
Ya silakan aja kalau oposisi, ruangnya kan ada di parlemen.
Kemudian yang mau ikut, ya ikut dalam koalisi.
kembali ke kompas tv
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen,